Lainnya, Polda Metro Jaya terus mendalami kasus narkoba dan kepemilikan senjata api ilegal.
Yang menjerat Ketua Persatuan Film Indonesia atau PARFI, Gatot Brajamusti.
Penggeledahan dilanjutan ini dan hasil pemeriksaan laboratorium forensik Polda Metro Jaya.
Menemukan sejumlah bukti baru yang memberatkan tersangka.
Bukti baru itu di antaranya adalah temuan 17,06 gram sabu.
Yang ditemukan di sejumlah kontainer di dalam brankas yang berada di kediaman Gatot Brajamusti.
Di Pondok Indah, Jakarta Selatan.
Penyidik Polda Metro Jaya juga menemukan sejumlah kejanggalan dalam pembelaan yang disampaikan oleh Gatot.
Di antaranya pengakuan Gatot bahwa ia memiliki dua pucuk senjata api.
Karena ia adalah anggota aktif Persatuan Penembak Indonesia atau Perbakin.
Kalau anggota Perbakin membawa senjata api, itu juga harus pakai izin.
Ada undang-undangnya itu. Semua prosesnya juga sama, perizinan.
Dan senjata itu harus digudangkan.
Setelah latihan harus digudangkan.
Senjata itu boleh dibawa saat mereka latihan atau saat bertanding, akan dipinjamkan.